Presiden Joko Widodo mempersilahkan warga yang tidak setuju dengan RUU Omnibus Law.
Mengajukan uji materi melalui judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Presiden menilai unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja dilatar belakangi dengan adanya informasi hoax.
Presiden Joko Widodo berkeyakinan bahwa RUU Omnibus Law Cipta Kerja memiliki dampak yang baik bagi masyarakat, khususnya kaum pekerja.
RUU Cipta Kerja akan memudahkan orang membuka usaha yang otomatis menciptakan banyak lapangan kerja baru.
Presiden menilai unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja disebabkan banyaknya informasi hoax terkait undang-undang tersebut.
Sehingga banyak orang yang belum mengerti substansi dari RUU Cipta Kerja yang telah disahkan tersebut.
Saya ambil contoh, ada informasi yang menyebut tentang penghapusan UMP, upah minimum provinsi.
Hal ini tidak benar.
Karena faktanya upah minimum regional UMR tetap ada.
Ada juga yang menyebutkan bahwa upah minimum dihitung per jam.
Ini juga tidak benar.
Tidak ada perubahan dengan sistem yang sekarang.
Kemudian apakah perusahaan bisa mem-PHK kapan pun secara sepihak?
Ini juga tidak benar.
Terkait adanya poin-poin yang dianggap tidak berpihak kepada rakyat.
Presiden mengarahkan kepada masyarakat untuk mengajukan uji materi melalui judicial review.
Yang bisa dialamatkan ke Mahkamah Konstitusi.
Namun dalam keterangannya, Presiden Joko Widodo tidak menyinggung pasal-pasal pada naskah final RUU Cipta Kerja yang diprotes oleh buruh.
Diketahui perwakilan buruh sempat bertemu kepala negara untuk memaparkan pasal-pasal yang dinilai merugikan buruh.
Mengutip Kompas.com, hal yang tidak dijawab Presiden.
Misalnya tentang perjanjian kerja waktu tertentu.
Yang dapat terus diperpanjang sehingga memungkinkan pekerja menjadi pegawai kontrak seumur hidup.
Lalu ada juga uang pesangon yang dikurangi dari 32 kali menjadi 25 kali.
Yang juga tidak dibahas oleh Presiden.
Tim Liputan, CNN Indonesia.